Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News, saya Yudi Yudawan.
Polri hari ini menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Rekonstruksi akan melibatkan lima tersangka, yaitu Irjen Verdi Sambo dan istrinya Putri Candrawati,
Barada Richard Eliezer atau Barada E, Bribka Riki Rizal atau RR, dan Kuat Ma'ruf.
Kita langsung menuju Jalan Saguling, Jakarta Selatan. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Siti Badriah.
Sibat, kalau Anda bisa ceritakan saat ini kurang lebih pukul 10, apakah proses rekonstruksi sudah terlihat akan dimulai?
Kemudian dari kelima tersangka tersebut, siapa saja yang sudah hadir dan sepertinya nanti ilustrasi apa yang akan bisa Anda ceritakan terkait dengan rencana pembunuhan di Saguling, di rumah dinas.
Bahkan saya mendengar tadi ada juga rekonstruksi yang dilakukan peristiwa di Magelang. Silakan dengan laporan Anda.
Brigadir Joshua yang dilakukan oleh Ferdy Sambo, Bharada E, kemudian Putri Candrawathi, kemudian Kuat Maruf dan juga Bripka RR ini akan segera berlangsung. Namun sekarang memang disebutkan tadi oleh Irjen Dedi
Prasetyo yang baru hadir, baru Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi. Dan untuk tiga tersangka lainnya yaitu Bharada E, kemudian juga Bripka RR dan juga Kuat Ma'ruf nanti ataupun masih dalam perjalanan menuju ke lokasi tempat saya berada saat ini di Saguling. Nah, kemudian memang kalau dapat dilihat di belakang saya, Yuda, ini sudah jauh berbeda pengamanannya seperti tadi saya melaporkan sekitar pukul 9. Sekarang pengamanan sudah jauh lebih ketat, tadi sekitar pukul 9.26 kendaraan taktis dari Makobrimob juga sudah tiba, ada sekitar 3 kendaraan dan sudah dipastikan oleh
Deddy bahwa Verdi Sambo tadi datang dengan menggunakan kendaraan taktis tersebut.
Yang mana dapat dilihat di belakang saya.
Yuda, kendaraan taktis sudah terparkir rapi.
Di depan kediaman Verdi Sambo.
Nah, tidak hanya itu, tadi sekitar pukul 9.
Juga sudah tiba dari pihak LPSK.
Dan juga pihak dari Komnas HAM.
Yang mana ada tiga komisioner Komnas HAM yang juga hadir.
Di antaranya adalah ketua yaitu Taufan Damanik.
Beka Ulung dari Kejaksaan Agung.
Untuk mengikuti proses rekonstruksi ini juga.
Sudah hadir di rumah Saguling.
Sehingga kalau kita melihat dari pihak-pihak yang sudah hadir.
Di rumah Saguling ini tidak menutup kemungkinan.
Rekonstruksi akan segera dimulai.
Sambil menunggu tiga orang tersangka.
Yang juga menuju ke.
Nah, yang menjadi pertanyaan masyarakat,
Nantinya Verdi Sambo ini akan dipertemukan langsung.
Ataupun akan bertatap muka dengan Baradae.
Dalam proses rekonstruksi ini.
Nah, tadi Irjen Dedi Prasetyo.
Yang merupakan Kadif Humas Polri.
Juga sudah memastikan bahwa.
Verdi Sambo dan juga Baradae.
Nantinya akan bertatap muka bersama-sama.
Melakukan rekonstruksi dari segala kegiatan.
Ataupun segala reka adegan.
Yang dilakukan pada saat.
Ataupun proses perencanaan pembunuhan.
Yang terjadi di rumah Saguling.
Nah, kemudian Yuda,
Memang tadi saya juga sempat mewawancarai.
Yang memang dia memaparkan.
Untuk informasi awal.
Hari ini tidak hanya dilakukan di Saguling.
Tetapi juga dilakukan di Duren 3.
Yang menjadi tempat eksekusi.
Dan juga di Magelang.
Magelang jadi lokasi.
Tersangka ini melakukan perjalanan.
Dari Magelang menuju ke Jakarta.
Dan memang untuk di wilayah Saguling ini.
Jadi tempat diduga paraan.
Kalau misalnya kita melihat dari CCTV.
Yang memang sudah beredar di media mainstream.
Dan juga masyarakat luas.
Memang ada rendam.
Ataupun 1 jam lebih yang memang ini tidak.
Terekam di dalam CCTV yang sudah beredar.
Kalau saya bisa merangkum.
Memang disebutkan bahwa.
Sekitar pukul 15.29 menit ini.
Sambo masuk rumah.
Ke rumah kediaman Sambo di Saguling ini.
Kemudian juga disusul 15.30.
Ada anggota nakes yang akan melakukan tes PCR.
Terhadap Sambo dan juga Putri Candrawati.
Dan tiga tersangka lainnya.
Kemudian juga 15.40 mobil hitam PC tiba.
Nah, Yuda, saya potong sebentar.
Karena memang saat ini.
Pengacara dari korban yaitu.
Brigadir J sudah hadir, yaitu Komarudin.
Yang memang saat ini juga untuk rekonstruksi.
Tidak hanya tadi diikuti oleh jaksa penuntut umum.
Kemudian juga tim sus itu sendiri.
Tetapi juga dihadiri oleh dua pengacara.
Dan saat ini yang sudah tiba adalah
Pengacara dari Brigadir J.
Nah, kembali lagi tadi kepada CCTV.
Yang memang sudah beredar di masyarakat, Yuda.
Ada sekitar pukul 15.40 ini.
Mobil hitam yang ditumpangi Putri Candrawati.
Dari Magelang ini tiba di rumah.
Tempat kejadian mereka merencanakan.
Kemudian juga 15.41 PC ini masuk ke rumah.
Diikuti oleh ajudannya yang termasuk adalah Brigadir J.
Dan di pukul 15.40.
Ataupun yang sudah tersebar luas di masyarakat ini.
Merekam adanya kegiatan.
Brigadir J yang masih melakukan kegiatan di rumah ini.
Yaitu dengan memasukkan barang-barang.
Yang dibawa dari Magelang ataupun yang ada di mobil.
Menuju ke dalam rumah dari Putri Candrawati.
Dan juga Verdi Sambo. Nah,
Kalau beredar ini memang langsung loncat ke pukul 17.05.
Yaitu di mana Putri ini mengajak Brigadir J.
Untuk menuju ke rumah dinas.
Yang mana di saat itu diduga memang Putri mengajak Brigadir J.
Akan berjalan ke rumah dinas yang memang jaraknya itu cukup dekat.
Dari rumah pribadi yaitu sekitar 250 sampai 300 meter.
Nah, Yuda, kita balik lagi kepada situasi saat ini.
Ini sudah ada dua mobil yang juga tiba.
Tapi saya belum dapat memastikan.
Apakah memang dua mobil ini membawa para tersangka?
Atau hanya tim yang menjadi bagian dari rekonstruksi hari ini.
Nah, saya saat ini pengamanan juga cukup ketat.
Tidak hanya dari Brimob.
Tadi juga dari pihak kepolisian.
Yang memang terus menjaga.
Namun saya belum dapat memastikan.
Sebenarnya siapa saja yang tiba di lokasi ini.
Nah, saya mendapat
Tadi saya melihat ada pihak LPSK.
Yang juga baru tiba di lokasi ini.
Berarti ini tidak menutup kemungkinan bahwa
Baradae juga sudah tiba di rumah Saguling.
Karena sebagaimana kita ketahui,
Untuk mengikuti rekonstruksi hari ini.
Baradae juga dikawal oleh LPSK.
Karena sebagaimana kita ketahui,
Baradae ini merupakan seorang justice kolaborator.
Yang memang sudah berkomitmen untuk menjelaskan.
Secara rinci, secara sejelas-jelasnya.
Terkait dengan pada proses baik dari perencanaan pembunuhan.
Hingga proses eksekusi yang terjadi di Duren 3.
Nah, dapat dilihat di belakang saya juga.
Memang Yuda, saat ini sudah ada 3 mobil taktis tambahan.
Yang juga tiba ini saya belum dapat memastikan.
Apakah tiga mobil ini membawa para tersangka?
Tapi kalau tadi kita melihat
Verdi Sambo juga dibawa oleh kendaraan taktis.
Ini tidak menutup kemungkinan.
Tiga tersangka juga sudah hadir di rumah Saguling.
Untuk segera melakukan rekonstruksi.
Nah, jika nantinya 5 tersangka ini sudah hadir,
LPSK sudah hadir, Komnas HAM sudah hadir.
Tim sus juga pastinya sudah hadir.
Ini tidak menutup kemungkinan bahwa.
Rekonstruksi dari pembunuhan Ferdy Sambo ini akan segera digelar.
Nah, Yuda, tadi kita balik lagi menuju ke CCTV yang tadi sempat saya bahas.
Bahwa memang tadi ada rentan waktu sekitar 1 jam.
yaitu di pukul lima belas empat puluh sembilan
15.49 memang masih terekam aktivitas dari Brigadir J.
Kemudian juga pukul 17.05.
PC ini mengajak Brigadir J untuk pergi ke Duren 3.
Nah, Yuda, dapat kita lihat di sini.
Sepertinya salah satu tersangka turun dari mobil.
Saya tidak dapat memastikan karena memang terhalang.
Oleh rekan rekan media dan juga pihak kepolisian yang berjaga.
Tetapi tidak menutup kemungkinan.
Memang tiga tersangka ini juga sudah hadir.
Karena tadi sudah ada LPSK.
Kemudian juga para pengacara.
Nah, saya belum bisa memastikan sebenarnya apa yang dibicarakan.
Oleh beberapa orang yang ada di belakang saya.
Karena memang tertutup oleh awak media.
Dan juga pihak kepolisian yang berjaga.
Karena memang di sini semakin ketat.
Karena rekonstruksi ini akan segera dimulai, Yuda.
Nah, Yuda, kita balik lagi menuju ke CCTV.
Yang memang menjadi salah satu saksi bisu.
Di mana terjadinya dugaan pembunuhan yang menewaskan Brigadir J.
Tadi saya mengulang sempat menyatakan bahwa di pukul 15.49 ini.
Brigadir J masih terlihat melakukan kegiatan di rumah Putri Sambo.
Tapi kemudian CCTV tersebut loncat ke pukul
ini artinya ada rencana
di dalam waktu satu jam lagi

Kegiatan ataupun perencanaan yang memang tidak terekam oleh CCTV.
Terkait dengan kasus ini.
Nah, dan sebenarnya mengapa, seberapa penting kegiatan rekonstruksi ini dilakukan di Rumah Saguling?
Karena memang rumah Saguling ini menjadi rumah atau saksi bisu.
Di mana para tersangka ini melakukan perencanaan pembunuhan terhadap Brigadir J.
Disebutkan memang rumah ini memiliki tiga tingkat.
Yang disebutkan juga bahwa para tersangka ini diduga melakukan perencanaan pembunuhan ini.
Di lantai 3 rumah Verdi Sambo.
Dan itu juga sudah diamini oleh Kapolri.
Yang memang sempat menyatakan di rapat dengan Komisi 3 DPR RI pada 24 Agustus kemarin.
Yang mana memang Kapolri menyebutkan bahwa rumah ini menjadi tempat di mana mereka melakukan perencanaan.
Nah, memang perencanaan ini diduga juga dilakukan memang oleh keempat orang tersangka ini.
Di mana di lantai 3 ini menjadi saksi bisu bahwa memang diduga Putri Candrawathi dan juga Ferdy Sambo ini.
Meminta ataupun menyuruh kepada Baradae dan juga Bripka RR untuk menembak Brigadir J.
Namun memang Bripka RR menyatakan dirinya tidak siap untuk melakukan hal tersebut.
Sehingga memang yang mau tidak mau yang harus melakukan adalah Baradae yang menjadi junior di antara mereka semua.
Dan tidak hanya itu, di lantai 3 juga disebutkan bahwa
putri candrawati dan juga verdi sambo ini meminta kepada baradai dan juga brip krr untuk menembak brigadir j
Juga menawarkan sejumlah uang yang mana ada sekitar 2 miliar rupiah, yaitu 1 miliar buat Bharada yang sudah menembak Brigadir Joshua.
Dan juga masing-masing 500 juta bagi Kuat Makruf dan juga bagi Bripka RR karena menjadi bagian dari pihak yang merencanakan dalam dugaan pembunuhan ini.
Nah, tadi saya sempat mewawancarai Kadiv Humas Polri, yaitu Irjen Dedi Prasetyo yang juga menyatakan bahwa nantinya akan ada 78 adegan yang akan dilakukan dalam rekonstruksi ini.
Nah, 35 adegan nantinya akan dilakukan di rumah Saguling, kemudian 27 adegan akan dilakukan di rumah dinas dari Ferdy Sambo di Duren 3 dan 16 adegan nantinya akan dilakukan di Magelang.
Dan nantinya Yuda, kita harus sama-sama memantau bagaimana proses.
Dari rekonstruksi ini, karena memang rencananya rekonstruksi ini akan dilakukan secara terbuka, disiarkan langsung di YouTube dari Polri.
Dan juga sehingga kita bisa memantau secara pasti sebenarnya apa saja yang terjadi baik di rumah Saguling dan juga di Duren 3 tempat terjadinya penembakan terhadap Brigadir J.
Baik, Siti Badriah, kami akan menantikan langsung laporan Anda berikutnya terkait dengan perkembangan rekonstruksi pembunuhan Brigadir J dari kawasan Saguling, Jakarta Selatan.
Selamat bertugas kembali.